Berbentuk seperti kepala kumbang.
Pasti ada hubungannya dengan orang-orang Istana Kumbang.
Prasini.
Kau harus ikut denganku.
Aku harus menemui Yunda Ambedkasi sekarang juga.
Aku akan berjaga di istana.
Agar tidak mudah diterobos oleh penyusup.
Seperti apa yang dilakukan Ratu Junti sebelumnya.
Apalagi tusuk kondenya tertinggal di sini.
Jaga baik-baik tusuk konde itu.
Ratu Junti akan kembali ke istana Pajajaran.
Untuk mengambil tusuk kondenya.
Aku berjanji akan menjaga dengan baik-baik.
Kalau begitu, hamba mohon pamit.
Ini akan menjadi permainan yang seru.
Aku akan merancang siasat.
Untuk mengadu domba.
Gusti Ratu Ambedkasi.
Dan juga Gusti Ratu Kentring Manik.
Akhirnya, aku berhasil mendapatkan bayi untuk makan. Kurang ajar.

Aku sudah merasa lebih baik. Terima kasih. Syukurlah.

Dan tidak ada lagi hal yang perlu dikhawatirkan.
Kamu tidak perlu ketakutan seperti itu.
Aku tidak marah kepadamu.
Aku tidak marah.
Aku sangat begitu tahu.
Di luar batas kemampuanmu, Prahasini.
Sabar, Bu, nanti juga ketemu anak. Anak.
Rawatlah dengan baik.
Terima kasih, Kisanak.
Aku harus melanjutkan perjalananku.
Untuk menemui Arda Lepa.
Dan menjalankan amanat dari ibunya.
Kalau seperti ini terus.
Aku akan kalah.
Aku harus membelah diriku.
Tidak akan mempan terhadapku.
Sepertinya dia sangat yakin.
Dapat mengalahkan jurus belah raga ini.
Aku hanya harus konsentrasi.
Sambil melakukan gerakan jurus sembilan mata angin.
Agar aku tahu di mana sosok asli Kian Santang.
kau lihat bukan

Tunggu dulu, Prasini.
Aku takut putraku akan kesakitan kembali.
Lalu tidak ada yang menolongnya.
Lebih baik kau di sini saja.
Baiklah kalau begitu.
Hamba akan tetap di sini.
Ada yang ingin aku bicarakan.
Tentang Yunda Ambedkasi.
Aku bisa memulai tugasku dari sini.
Apakah kau tidak melihat ada suatu hal yang aneh pada diri Yunda Ambedkasi?
Suatu hal yang aneh.
Tidak, Gusti Ratu.
Hamba tidak melihat suatu hal pun yang aneh.
Kecuali satu hal, Gusti Ratu.
Sepertinya Gusti Ratu Ambedkasi menyimpan sebuah tusuk konde yang aneh.
Tusuk konde apa?
Entahlah, Gusti Ratu.
Hamba pun tidak mengetahuinya.
Tapi yang pasti.
Hamba tidak pernah melihat Gusti Ratu Ambedkasi memakainya sebelumnya.
Tusuk konde itu terlihat sangat aneh.
Di kepalanya terdapat lambang kumbang tanduk.
Apakah mungkin itu milik Ratu Junti?
Tabib itu mengatakan bahwa Ratu Junti berasal dari istana Kumbang.
Jika benar tusuk konde itu berbentuk seperti kepala kumbang.
Pasti ada hubungannya dengan orang-orang Istana Kumbang.
Prasini.
Kau harus ikut denganku.
Aku harus menemui Yunda Ambedkasi sekarang juga.
baiklah gusti ratu

perbaikan t wykon internship
Ardalepa.
Aku telah menguburkan jasad ibumu dengan tanganku sendiri. Dan itu
Sesuai dengan kehendakmu.
Ada lagi masalah.

Tidak semudah itu, Siliwangi.
Kau punya kesalahan yang amat berat di mataku.
Apalagi Arda Lepa.
Kau jangan mengada-ada.
Kau punya dua kesalahan.
Kau telah menyebabkan ambuku meninggal.
Dan yang kedua.
Kau telah mencuri jas tambuku dari istana Sukamana.
Kau bisa saja mengada-ngada di depanku.
Kau telah mengubur jasad ambuku secara terhormat.
Kau telah membuang jasad ambuku.
Dan dia telah dimakan.
sampai jumpa lagi